Terungkapnya kasus vaksin palsu meresahkan masyarakat.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, sejumlah warga bahkan memilih tidak mengimunisasi anaknya.
Karena khawatir akan vaksin palsu.
Akibatnya program Posyandu sepi peminat.
Pos pelayanan terpadu kesehatan bayi dan anak Permata di Kelurahan Bumi Nagara, Tasikmalaya sepi.
Hanya beberapa ibu yang membawa balita dan anaknya.
Padahal program Posyandu kali ini adalah pemberian serum vaksin untuk campak dan polio tambahan.
Sepinya peserta posyandu dipicu adanya temuan vaksin palsu.
Warga khawatir vaksin yang digunakan palsu.
Sejak terungkapnya peredaran vaksin palsu, peserta di posyandu ini turun hingga 50%. Takut, padahal kan itu teh bagus, vaksin itu teh kan buat kekebalan tubuh. Betul. Iya, jadi takutnya juga kalau ada gak mau ke posyandu kan. Setelah apa itu, Bu? Mereka nggak mau divaksin setelah apa? Setelah ada isu itu, ya. Vaksin palsu. Iya. Dinas Kesehatan.
Tasikmalaya memastikan hingga saat ini belum ditemukan vaksin.

Kesehatan.
Dinas Kesehatan didistribusikan ke rumah sakit, ke klinik.
Dan ke praktek dokter swasta.
Di luar ada juga sharing, sebagian rumah sakit, ada 3 rumah sakit yang.
Dari kita juga ada sebagian dari beli. Insya Allah aman.
Sampai kita distribusi ke posyandu, kan posyandu semua dikelola oleh puskesmas. Puskesmas dari kita tidak.
Mungkin kita puskesmas pengadaan vaksin sendiri.
Untuk mencegah peredaran vaksin palsu di Tasikmalaya.
Dinas Kesehatan Tasikmalaya akan melakukan inspeksi mendadak.
Serta investigasi ke semua tempat pelayanan kesehatan.
Yang jalur distribusi obat dan vaksinnya tidak melalui Dinas Kesehatan.